Apa sih, Dan? Apaan sih?
Lepasin, lepasin. Ah, tolong. Ah, lepasin. Lepasin.
saya ingat mereka juga sering mengirimkan
Kamu gak apa-apa kan, Rafa? Kamu gak apa-apa kan, Rafa? Gak apa-apa, tapi ini doang.
Papa, Papa tuh ngagetin dan nakutin semuanya deh. Loh, loh, loh, loh, loh. Kok kalian ada di sini? Hah? Bang.
Luar sana dibilangin sama April. Katanya.
Karena tuh ada di sini. Loh, itu siapa?
Kentang. Ini dia ya, manusia kentangnya. Siapa kamu? Iki pingsan apa mati? Hehehe. Jalan, waduh. Ternyata. Siapa? Siapa? Siapa? Enggak.